Pemerintah Provinsi Jawa Barat melakukan penandatanganan investasi.
Senilai lebih dari 41 triliun rupiah dalam acara West Java Investment Summit.
Di Bandung pada Kamis siang 21 Oktober.
Investasi untuk 31 proyek ini akan direalisasi di Jawa Barat, Utara, dan Selatan.
Investasi di Jawa Barat Utara ditujukan untuk pengembangan Cirebon, Patimban,
Dan Kertajati atau yang dikenal dengan kawasan Rebana.
Adapun investasi yang akan dilakukan di Jawa Barat Selatan.
Yang meliputi Sukabumi, Cianjur, Garut, Ciamis, Tasikmalaya.
Dan Pangandaran di bidang infrastruktur.
Meski demikian, target investasi Jawa Barat melalui West Java Investment Summit.
Berdasarkan Perpres nomor 87 tahun 2020.
Jawa Barat juga mendapat investasi Rp400 triliun.
Dari pemerintah pusat selama 3 tahun hingga 2020.
West Java Investment Summit yang digelar setiap tahun sejak 2009.
Diharapkan dapat menarik sekitar 1.100 investor.
yang terlibat di jawa barat
Untuk mendorong berbagai sektor ekonomi di Jawa Barat.
Satu, menjadi pusat destinasi investasi ASEAN.
Dua, kedaulatan pangan.
Ketiga, investasi di bidang kesehatan.
Supaya kalau ada pandemi lagi kita lebih kuat.
Keempatnya manufacturing 4.0.
Ketujuhnya adalah pariwisata.
Kepala Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Jawa Barat Herawanto
Menilai Jawa Barat bagian selatan memiliki kesenjangan.
Dengan bagian utara yang sudah padat industri.
Padahal Jawa Barat Selatan merupakan kawasan potensial.
Lumbung pangan kita ada di selatan.
Lumbung pangan Jawa Barat maupun nasional itu di selatan.
Dan juga kemudian di sana potensial untuk turisme itu luar biasa.
Tetapi juga ini menyimpan hal yang penting untuk kita jaga bersama.
Yaitu jangan sampai turisme nanti ketika infrastruktur dibuka, itu kemudian merusak lingkungan. Data Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu.
Pintu Provinsi Jawa Barat menunjukkan pada kuartal kedua 2021 pertumbuhan ekonomi Jawa Barat telah membaik mencapai 6% setelah berada pada posisi negatif sejak kuartal ketiga 2020. William Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.